Setelah disemayamkan di rumah duka.
Tiga jenazah korban kecelakaan bus pariwisata Ari Fatma Kencana.
Dimakamkan di pemakaman keluarga di Kampung Pasir Laja,
Desa Pakuhaji, Kecamatan Cisalak, Subang, Kamis siang.
Kampung Pasir Laja berduka.
Karena 13 orang warganya jadi korban dalam kecelakaan yang terjadi di Tanjakan Cae.
Desa Sekajadi, Kecamatan Wado, Sumedang, Rabu malam.
Bahkan ada 8 orang dalam satu keluarga turut menjadi korban.
Tiga orang di antaranya meninggal dunia.
Jasara Harja pun memastikan.
Baik korban luka maupun meninggal dunia akan menerima santunan.
Untuk korban meninggal, ahli waris mendapat santunan sebesar 50 juta rupiah.
Sementara korban luka diberi biaya perawatan hingga 20 juta rupiah.
Yang jelas untuk
Para ahli waris yang meninggal dunia.
Itu ada santunan dari negara melalui Jasa Raharja sebesar 50 juta rupiah.
Untuk korban yang luka-luka mendapat biaya perawatan maksimal 20 juta rupiah.
Jasa Raharja mendata korban untuk memastikan santunan para korban kecelakaan segera tersalurkan.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.